Pemirsa, polemik ajaran di Pondok Pesantren Al Zaitun terus bergulir.
Hari ini Bareskrim Polri akan memanggil pimpinan Pondok Pesantren Al Zaitun, Panji Gumilang.
Atas dugaan dua laporan terkait dugaan penistaan agama.
Ya, kita akan tergabung dengan koresponden CNN Indonesia, ada Maria Sarjana di sana.
Selamat pagi menuju siang, Maria.
Apakah Panji Gumilang ini telah hadir untuk menjalani klarifikasi?
Dan apakah Anda mendapatkan informasi apa saja pokok-pokok
Yang akan menjadi bahasan dalam klarifikasi hari ini?
Masih menunggu kehadiran dari kepala dari Pondok Pesantren Al Zaytun Panji Gumilang yang memang seperti yang Anda sampaikan bahwa hari ini Bareskrim Mabes Polri memang memanggil yang bersangkutan untuk dimintai klarifikasi sebagai statusnya atas statusnya sebagai saksi terlapor.
Dan beberapa waktu yang lalu juga.
Kabareskrim Komjen Pol Agus Andrianto juga sudah menjelaskan.
Bahwa pihaknya telah lebih dahulu memeriksa beberapa pihak.
Termasuk pelapor, kemudian saksi-saksi.
Dan juga nantinya akan dilakukan gelar perkara pada 4 Juli 2000.
Atau artinya besok Selasa setelah pemeriksaan hari ini.
Jika memang Panji Gumilang hadir.
Maka kemudian akan dilakukan gelar perkara di Bareskrim Mabes Polri.
Pada esok hari atau hari Selasa 4 Juli 2023.
Dan nanti kemudian akan dilihat di sini.
Apakah kemudian Panji Gumilang memang memenuhi kriteria.
Sebagai suspek atau sebagai tersangka dalam kasus dugaan.
Kemudian penghujatan kepada agama.
Dan beberapa hal lainnya.
Termasuk hal-hal yang kemudian dituduhkan bagi dirinya.
Yang sudah dimasukkan ke Bareskrim Mabes Polri.
Sejak beberapa waktu yang lalu.
Dua organisasi masyarakat.
Dan memang sampai dengan saat ini.
Anda juga bisa melihat Freddy dan juga Sarah.
Di belakang saya belum tampak Panji Gumilang.
Di gedung Bareskrim Mabes Polri.
Kami masih menunggu bersama.
Apakah nanti memang hari ini Panji Gumilang akan hadir.
Kemudian memenuhi panggilan.
Kemudian dimintai keterangan.
Dan juga ada hal-hal lain yang kemudian ditemukan oleh pihak kepolisian.
Untuk merangkai hal hal yang kemudian diperlukan dalam proses gelar perkara.
Esok hari. Tetapi yang jelas.
Memang pemeriksaan ini diperlukan untuk memberikan klarifikasi.
Atas sejumlah tuduhan yang diajukan atau diberikan.
Kepada Panji Gumilang selaku kepala dari Pondok Pesantren Al Zaitun.
Di mana beberapa waktu yang lalu sempat ramai di media sosial.
Kemudian Panji Gumilang ini dituduh melakukan beberapa hal.
Termasuk penistaan agama dan sebagainya.
Tapi tentu saja ada asas praduga tak bersalah.
Yang juga dianut oleh Barreskrim Mabes Polri.
Dan untuk itulah memerlukan pemanggilan dan juga proses.
Keterangan yang harus kemudian disampaikan oleh Panji Gumilang.
Terkait dengan apa betul dugaan dan juga tuduhan-tuduhan yang kemudian disampaikan kepadanya.
Sekali lagi di sini Freddy dan Sarah, kami masih menunggu bersama kehadiran dari Panji Gumilang.
Kembali kepada Anda.
Ya, terima kasih Maria Sarjana untuk laporannya.
Tentunya kami masih akan menunggu update terbaru dari Barreskrim Polri.
Selamat kembali bertugas, koresponden CNN Indonesia.